Viral aksi emak-emak yang menjadi korban penjambretan.
Berhasil melumpuhkan seorang pemuda.
Usai melakukan aksi penjambretan.
Di Jalan Bambon Raya, Beji Timur.
Kota Depok, Jawa Barat, Rabu sore.
Aksi heroik tersebut terekam kamera.
Pengawas CCTV. Kejadian.
Berawal ketika penjambret yang menggunakan
Sepeda motor metik menghampiri korban.
Yang juga mengendarai sepeda motor.
Tidak butuh waktu lama.
Jambret itu pun merampas handphone korban.
Dan langsung putar arah untuk melarikan diri.
Namun mama yang menjadi korban.
Langsung cepat turun dari sepeda motornya.
Dan mengejar jambret itu. Bahkan.
Korban juga sempat memukul jambret itu.
Hingga terjatuh dari motor dan berhasil.
Diamankan oleh warga sekitar.
Namun demikian, korban berteriak.
Kami datang ke TKP pada saat
Dari tangan tersangka,
Polisi berhasil mengamankan sejumlah barang bukti.
Seperti sepeda motor.
Serta satu unit ponsel yang baru saja didapat.
Dari hasil penjamretan.
Muhammad Wahyudin Latif, Depok, Jawa Barat.